Surat edaran Gubernur Bali yang mengatur kewajiban tes swab PCR bagi pelaku perjalanan dalam negeri direvisi.
Hal ini dilakukan setelah surat edaran bernomor 2021 tahun 2020 itu mendapat tanggapan dan kritik dari wisatawan dan pelaku wisata.
Respon publik ini tidak hanya didengar oleh pemerintah Provinsi Bali, tapi juga didengar di pusat. Karena itu yang mengambil inisiatif pertemuan tadi pukul 14 itu adalah pusat, Menko Marves. Itu dipaparkan respon publik atas kebijakan ini tidak hanya di Bali. Ini
Nasional ya, nasional. Maka dilakukan penyesuaian.
Jadi diskusi.
Seberapa besar kerugian pariwisata sudah masuk dalam bisnis itu.
untuk memperkecil itu maka dimulakan secara terakhir
ada enam poin perubahan dalam perubahan
Poin perubahan dalam surat edaran ini.
Antara lain masa berlaku surat edaran yang semula 18 Desember diundurkan menjadi 19 Desember 2020.
Dan batas waktu tes swab yang sebelumnya 2 hari sebelum keberangkatan menjadi 7 hari.
Selain itu, tes PCR dikecualikan untuk penumpang berusia 12 tahun ke bawah, ASN, TNI dan Polri yang mendapat tugas mendadak.
Juga penumpang pesawat transit serta kru pesawat yang tidak turun di Bandara I Gusti Ngurah Rai.
Sementara bagi penumpang dari daerah yang tidak memiliki fasilitas tes swab PCR,
Namun sesampai di Bandara I Gusti Ngurah Rai akan diarahkan petugas untuk menjalani tes swab di bandara.
Sementara itu, berdasarkan instruksi Gubernur DKI Jakarta 16 Desember 2020.
Bukti tes antibodi tidak lagi berlaku bagi seluruh calon penumpang yang melakukan perjalanan dengan transportasi udara, darat, dan laut.
Penumpang harus mengantongi hasil rapid test antigen.
Dinas Perhubungan diarahkan untuk melakukan pemantauan setiap orang yang melakukan perjalanan masuk ke Jakarta.
Dan mengecek surat keterangan hasil rapid test antigen penumpang.
Ketentuan ini kemudian mendapat respon dari penumpang kereta.
Mungkin dari segi biaya gitu aja mahal.
Kalau memang dirasa itu untuk kebaikannya masyarakat, pemerintah mengadakan itu ya enggak apa-apa.
berarti penumpang itu tidak ada masalah

Terus juga pengumumannya mendadak gitu, Mbak.
Jadi apa namanya, kalaupun kita tuh nggak ada persiapan gitu, kalau misalnya tanggal 18 kan bingung tuh.
Mau dibatalin tiketnya atau mau swab aja gitu.
Saya setuju sih, karena antigen itu akurasinya lebih baik daripada rapid test.
Tapi jauh lebih murah dibandingkan PCR seperti itu.
Jadi saya setuju-setuju aja pakai antigen tes itu.
Aturan ini berlaku mulai 18 Desember 2020.
Hingga 8 Januari 2021. Tim Liputan CNN Indonesia.